Wih, Bang Udin sekarang udah punya motor.
Pakai bawa cewek cakep lagi.
Bang Udin, ngapain berhenti di sini?
Itu tadi bannya agak kempes.
Hah? Masa iya? Emang kempes?
Masih nyusun kuenya.
Tika mau pulang ya?
Iya, tapi nggak ada ojek.
Tunggu sebentar ya.
Tika, jangan ke mana-mana.
Ya elah, Man. Ini udah tahun berapa?
Emang masih ada orang tua yang milih-milih pasangannya buat anaknya atau ponakannya?
Ini bukan zaman Siti Nurhalijah.
Iya, maksud gua Siti Nurbaya.
Jadi gue jalan aja nih ke kebun kacang.
Lo tetep sama pendirian lo.
Ya udah, kalau gitu gue jalan dulu, Det.
Makasih banyak buat nasihatnya.
Tapi saya lagi disuruhnya ke warteg, Bang Udin.
Lo ke wartegnya ntar aja.
Sekarang gua pinjam dulu motor lo.
Oh.
Bang Udin mau ke mana?
Eh, mau ke mana?
Muka lu kusut banget.
Habis jalan-jalan nyari udara seger.
Ya gitulah, Man.
Situ udah rapi mau ke mana, Man?
Ke rumah Tini dong.
Puasa-puasa ndak boleh pacaran, batal loh.
Puasa-puasa nggak boleh berantem sama bini.
Gue jalan dulu ya.
Sì.
Dari mana, Bro?
Ya biasa, Det.
Nyari udara seger.
Emang di rumah lo kagak ada udara segar?
Ya itu kan namanya istilah, Det.
Intinya tuh saya lagi pusing.
Lu ke sini mau curhat?
Abang udah di depan nih.
Neng belum mandi.
Ya udah mandi sono.
Wah, makasih Bang Udin.
Kagak nunggu ojek.
Emangnya Bapak mau ke mana?
Gue mau ke pasar.
Saya naik angkot.
Maaf, Pak, nggak bisa.
Bapak kalau nunggu angkot.
Kalau jam segini.
No, pada ngetem di pertigaan, Pak.
Oh gitu ya.
Lagian sih lo ah.
Bukan isi bensin dari kemarin-kemarin.
Kalau tukang bensin pada tutup.
Kunci pakai dihilang-hilangin.
Mas Pur tahu nggak?
Kasih tahu nggak ya?
Lo mau kasih tahu apa enggak?
Tadi Bang Udin ngeboncengin Mbak Tika.
Ke rumah Laras.
Si Udin mana punya motor.
Bang, bisa lebih cepat lagi nggak jalannya?
Gak usah buru-buru.
Itu siapa yang diboncengin sama
Kakak sepupunya Neng Laras.
Itu yang namanya Tika.
Cantik ya, Po?
Makanya banyak orang yang naksir.
Siapa aja yang naksir?
Kalau yang saya tahu mah.
Bang Ojak naksir gak?
Kalau itu mah.
Hanya Allah dan Ojak yang tahu.
Potati tanya aja tuh sama Ojak.
tidak ada yang naksir
Silakan Pak, sandal bagus, murah-murah.
Gue lihat-lihat dulu boleh ya?
Habis dilihat dibeli, Pak.
Ya, Jack, yang ini belum buka.
Jak.
Cari tempat lain aja deh, Pur.
Tempat lain yang mana?
Yang udah buka.
Ribet lu, Jak.
Nah, yang itu lebih cocok, Pak.
Lu tahu dari mana ini cocok sama gua?
Orang seusia Bapak.
Jadi netral, Pak.
Kalau ini bagaimana nih?
Itu juga cocok, Pak.
Warnanya itu menggambarkan jiwa muda Bapak.
Tadi gue pilih hitam, lu bilang cocok.
Sekarang gue pilih yang ini lo bilang cocok juga.
Gimana sih lu?
Bang Udin sekarang udah punya motor.
Bang Udin, ngapain berhenti di sini?
Itu tadi bannya.
Agak kempes.